Warga Pengempel Indah Kelurahan Mandalika, Kota Mataram dikejutkan.
Dengan aksi pengejaran yang dilakukan sejumlah petugas berpakaian preman bersenjata lengkap.
Rupanya jajaran Reserse Narkotika Polresta Mataram ini.
Akan menggerebek kediaman seorang terduga bandar sabu.
Menurut informasi dari masyarakat,
Terduga bandar ini sering terlihat berada di rumahnya bersama orang-orang asing.
Petugas kemudian mengamankan 4 orang yang sedang pesta sabu di rumah tersangka.
Sejumlah barang bukti seperti paket sabu, alat hisap,
Serta senjata tajam jenis pedang juga ikut disita.